Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia Business. Presiden Joko Widodo Selasa siang meninjau proyek bendungan Passeloreng di Desa Arajang, Kecamatan Gilireng, Kabupaten Wajo, Sulawesi Selatan.
Bendungan ini sebagai saluran irigasi bagi para petani yang diharapkan mampu mengairi sawah seluas 7.000 hektare.
Setelah meresmikan pembangkit listrik tenaga bayu di Sidrap, Selasa siang Presiden Jokowi meninjau proyek Bendungan Paselloreng di Desa Arajang, Kecamatan Gilireng, Kabupaten Wajo, Sulawesi Selatan.
Total lahan dalam pembangunan bendungan ini adalah 2.165 hektar.
Hektare adalah lahan negara dan 1.800 hektare adalah dari hasil pembebasan lahan milik warga.
Bendungan ini mampu menampung debit air hingga
pembangunan ini menyebut air hingga satu ratus tiga puluh delapan juta meter kubik
Ke depannya, diharapkan dapat mengairi lahan pertanian seluas 7.000 hektar di 5 kecamatan terdekat.
Pembangunan waduk menghabiskan anggaran sekitar 736 miliar rupiah.
Selain itu, proyek ini juga akan menjadi destinasi wisata.
Waduk juga dapat diolah menjadi kebutuhan air baku, serta sebagai pembangkit listrik tenaga air sebesar 2,5 watt.
Pembangunan dimulai sejak 2015 dan kini telah menyelesaikan 73%.
Ditargetkan selesai bulan Februari 2022.
Sementara itu, untuk pembayaran pembebasan lahan milik masyarakat akan selesai Oktober mendatang.
Presiden Jokowi mengatakan tahun ini ada 8 proyek bendungan yang akan selesai dibangun.
Sekarang untuk konstruksi sudah selesai 73%.
Untuk pembebasan tanah tinggal pembayaran.
Kita ini yang mundur pembayarannya.
Kalau masyarakatnya udah.
Sebelumnya Presiden Jokowi bersama rombongan mendatangi lokasi pengungsian banjir di Masjid Raya Kota Sengkang.
Hujan dengan intensitas tinggi membuat puluhan desa di sejumlah kelurahan di Kabupaten Wajo terendam banjir.